Kayak di FTV.
Ustazah, biar saya aja yang ambil.
Kita ini kan bukan mahrum, nggak boleh bertatapan.
Apalagi bersentuhan tangan seperti ini.
Itu bukan saya, Ustadz.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun. Sini, sini, sini. Ayo bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, semua bangun, bangun. Bangun.
Sana. Belok kanan, belok kanan, belok kanan, belok kanan, belok kanan.
Lukman kok malah ke dapur ya?
Harusnya kan ke masjid.
Ini pasti lupa nih dia.
Lukman, kok kamu malah masuk ke dapur?
Ini kan waktunya subuh.
Harusnya kamu ke masjid dong.
Saya ke masjid, Pak Ustadz.
Bukan ke dapur.
Ini tuh masjid bukan dapur.
Berarti kalau ini dapur.
Berarti Pak Ustadz udah mindahin masjidnya ke mana?
Kalau Pak Ustadz udah mindahin.
Saya tuh lebih tahu ini Kunanta.
Bukan Pak Ustadz yang lebih tahu.
Kalau mau sholat harus di masjid.
Kalau kita sholat di sini.
Nanti semuanya pada lupa.
Nah, kayak gitu dong, Bosa.
Udah saya ke masjid dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok jadi saya yang diomelin ya?
Ini pasti dia lupa nih.
Kalau saya ustadznya.
Astagfirullahaladzim, Lukman, Lukman.
Sami'allahu liman hamidah.
Masing ya. Ya. Ya, belajar ya. Belajar ya.
Belajar langsung ya. Belajar siap-siap buat ujian ya.
Aduh, Sobri, gimana nih Sob? Aku belum hafalan surat lagi. Ada, belum hafalan surat. Bener banget, Indra. Apalagi ditambah dengan capek kemarin main bola. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Oh, juga masih banyak nih.
Materi pelajaran yang belum Oe pelajari.
Eh, kalian tuh masih mending.
Aku empuk banget.
Itu mah namanya.
Aduh, mana kita belum belajar lagi.
Aduh, mana materinya banyak.
Numpuk tebel lagi.
Ya, aduh, aduh, aduh.
Kalau Lukman mah enak.
Tinggal garuk-garuk dapat ide.
Wah, tuh kan bener.
Tuh.
Aku dapat ide.
Idenya kehapus sama tangan.
Nah, aku punya ide.
Apaan tuh, Sob?
Gimana kalau kita bikin contekan?
Itu mah idenya basi, Sobri.
Itu mah udah dari kemarin udah aku ngomong.
Sebelum kita terlambat.
Kita bikin aja suntikannya sekarang.
satu dua tiga
Ibu-ibu.
Kalau lu orang nggak mau dihukum.
Jangan bikin contekan.
Katanya nggak mau dihukum.
Gimana sih malah bikin contekan.
Siapa yang bikin contekan Asun?
Ustadz Musa tanya sekali lagi.
Siapa yang bikin contekan?
Ah, ke mana lagi nih security?
Tahu nih.
Ini penyebabnya.
Kalau suruh kerja pasti aja.
hah apaan aja
Ini Srikiti zaman now.
Bos itu yang anak buahnya banyak ya?
Giginya maju, tonggos, was lo.
Handphone suaranya nggak ada lagi yang lain apa?
Pakai nakutin begitu.
Itu suara emaknya.
Oh, mungkin emaknya.
Palanya pakai di pantek paku 12.
Bukan nutup pintu.
Aja. Aduh.
Naik, naik, tangga ukuran.
Desi, Santi, dan Mili.
Mau naik bagi 10.
Turun kali 10.
Kalau.
Naik, koma ke kiri.
Koma ke kanan. Berisik tahu, berisik.
Tahu jadi orang tuh ganggu mulu.
Kamu jangan gangguin konsentrasi kita dong.
Yang ada kalian semua yang berisik. Udah sana.

Kamar siapa? Ini kamar siapa?
Berantem lagi, berantem lagi, berantem lagi.
Kenapa sih berantem mulu?

Gimana nggak berantem tuh, Butet duluan tuh.
Lagian kau itu nyanyi itu loh suaranya.
Bikin peng aku bikin peng.
Sakit.
Butet, yang ada kuping kita tuh yang
Dengar suara kalian yang fals.
Udah, tenang, tenang, tenang.
Ustazah itu tahu kalian ini mau menghadapi ujian tegang.
Makanya kalian jadi kayak gini.
Harusnya sebelum ujian itu.
Kalian berdoa memohon pertolongan sama Allah dan diberikan kemudahan.
Ya Allah, tidak ada yang kau jadikan mudah jika engkau kendakinya.
Sedang yang susah Engkau jadikan mudah jika Engkau menghendakinya.
Udah, sekarang semuanya siap-siap untuk menghadapi ujian.
Gimana kalau soal ujian itu susah banget.
Nanti kalau misalnya kita nggak bisa ngerjain.
Terus kalau nggak naik kelas gimana?
Oh tidak, oh tidak.
Kalau Oe nggak naik kelas, itu namanya ih.
Santai aja, baca bismillah aja.
Insya Allah bisa kok.
Hah? Kok lu orang malah tenang begitu? Emangnya kenapa?
Ah? Emangnya lo orang nggak takut kelelawar apa?
Kalian bisik-bisik apa sih?
Tahu tahu, ini kan mau ujian, bukannya tegang, malah santai-santai aja.
Tahu, itu mana namanya sungguh terlalu santai.
Iyalah, emang aku mah santai aja orangnya.
Gak kayak kamu.
Mati.
Alhamdulillah pekerjaan lancar.
Betul, Pak De.
Udah, kembali tugas masing-masing.
Takut ntar santri pada datang. Cakep.
Lihat-lihat dong, hati-hati dong kalau jalan.
Ah, itu bukan saya.
Ini pintunya. Ngapain dia berdiri di depan saya?
Sih.
wah inget gak tuh
Lengket lah tuh.
Gak terasa ya Ustadz.
Anak-anak itu udah ujian aja.
Lihat itu ada knalpot.
Knalpot diimpor dari Kuba.
Gak kerasa sebentar lagi bagi rapot, itu artinya libur telah tiba.
Hari ini yang ngawasin anak-anak Ustadz Ridwan atau Ustadz Musa?
Kebetulan saya kebagian piket, jadi nggak bisa untuk ngawasin ujian.
Tapi saya berharap semoga anak anak itu bisa mengerjakan soal ujian dengan baik dan benar.
Udah, saya pamit. Ya, mari.
Kalau saya ambil kertas itu bisa romantis nih.
Kayak di FTV.
Ustazah, biar saya aja yang ambil.
Kita ini kan bukan mahrum, nggak boleh bertatapan.
Apalagi bersentuhan tangan seperti ini.
Itu bukan saya, Ustadz.
Ah, pantesan kasar kayak lengkuas tangannya.
Udah, saya aja.
Eh, bareng lagi.
Kok bareng terus?

bagaimana pandemi ini
bahkan masih ro's ya
kayaknya kayaknya lah
terus dua saja ya
udah kita kesini
eh oke udah
ya udah kita kesana
machineshifong yang mepupulkan